Akhirnya kita sampai juga di Indonesia ya.
Iya, jadi mulai sekarang orang-orang harus panggil kita Bu Haja sama Pak Haji, ya kan?
Wah, senangnya niatku kesampaian dipanggil Ibu Hajah.
Wah, mulai sekarang ibu-ibu, semua orang harus menghormati kita ya.
Yusuf, Anissa, kalian di sini.
Ustadz Ali tuh ngelindur kali.
Anissa dan Yusuf nggak berangkat haji.
Masa bisa ketemu dan nolongin Ustadz Ali?
Iya, bapak ini memang aneh.
Bapak mimpi kali ya?
Demi Allah, saya melihat Yusuf dan Anissa.
Bahkan ketika saya terjatuh, Yusuf yang menolong saya.
Saya juga merasakannya bertemu dengan Anissa dan Yusuf.
Dan mereka menolong saya ketika saya terjatuh di depan Hajar Aswad.
Aduh, Pak, Bapak halusinasi deh.
Jelas-jelas mereka kan gak pergi haji.
Masa mereka ada di sini?
Ustadz Ali sama Pak Kades mungkin kecapean kali.
Mendingan Ustadz Ali sama Pak Kades istirahat aja dulu.
Akhirnya kita sampai juga di Indonesia ya.
Jadi mulai sekarang.
Orang-orang harus panggil kita Bu Haja sama Pak Haji, ya kan?
Senangnya niatku kesampaian dipanggil Ibu Hajah.
Wah, mulai sekarang ibu-ibu.
Semua orang harus menghormati kita ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah.
Rabbil alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin sekalian, pada saat ini kampung kita sedang berduka.
Karena Ibu Ida dan suami, Ibu Reni dan suami, beserta Ibu Kades telah meninggal dunia setelah sepulangnya dari Tanah Suci.
Mungkin ini teguran atau peringatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di mana kita harus sucikan hati kita, kita harus bersihkan hati kita.
Agar supaya niat kita untuk ke tanah suci itu semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala dan tidak ada tujuan yang lainnya.
Marilah bapak-bapak dan ibu-ibu, kita berdoa agar supaya arwah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Diampuni segala dosa-dosanya, dilapangkan alam kuburnya.
Dan untuk keluarga yang ditinggalkan diberikan kesabaran dan ketabahan oleh Allah Subhanahu wa.
Alaihi Wasallam.
Saya udah jahat dan sombong.
Tapi kalian malah baik.
Mau menengoki kami.
Kami berdua sudah memaafkan.
Bahkan melupakan kejadian itu.
Yang penting sekarang Bu Sari dan Ustadz Ali cepat sembuh.
Pada saat di tanah suci.
Saya merasa bertemu dengan kalian.
Kalian sudah menolongku.
Bener itu Pak Haji Ali.
Yang saya dengar.
Kalau di tanah suci itu.
Suka terjadi sesuatu, Pak Haji.
Di luar akal pikiran kita.
Itu pertanda baik buat kami, Pak Haji.
Benar itu, Pak Haji.
Semoga tahun depan kita berdua bisa naik haji.
Menjadi tamu Allah yang sesungguhnya.
Pada para warga.
Pada para staf.
Atas kesalahan saya.
Almarhumah istri saya.
Tenang saja, Pak.
Kami semua sudah memaafkan kesalahan Bu Kades.
Dan semoga Pak Haji.
Akan lebih sabar lagi menghadapi semua cobaan ini.
Alhamdulillah semuanya lancar.
Gitu kita permisi dulu ya. Iya.
Mereka yang pantas dipanggil haji.
Mereka haji yang sesungguhnya.
Masya Allah, Pak Kades.
Ketika di tanah suci.
Saya bertemu dengan Anissa dan Yusuf.
Anissa dan Yusuf memang tidak berangkat haji.
Tapi mereka mendapat keberkahan haji.
Karena kemuliaan hati mereka.
Saya.
Saya tidak tahu harus berkata apa.
Kalian sangat baik telah menolong keluarga saya.
Kalian telah menyelamatkan istri saya.
Kalian adalah malaikat bagi kami.
Naik haji kalian terlambat.
Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang maha mengatur segalanya.
Kapan pun Allah mengizinkan kami naik haji.
Kami tetap bersyukur.
Bukan yang lainnya.
Saya datang kemari untuk mengembalikan uang yang saya pinjam.
Kami terima kembali uangnya ya, Pak.
Sampai jumpa lagi.